Masih aja lolos. Kan salah sih itu ngebiarin dia lolos. Eh, kok jadi saya yang disalahin? Kejar. Hai. Woi. Itu spray gue. Maaf, Bu.
Kau sudah dari rumah emak?
Ada keperluan apa kok dengan emak?
Ada sedikit keperluan aja.
Ya urusan kau dengan emak lah.
Ya buat saya sih penting.
Emang Mbak Tiur perlu tahu?
Ya, enggak juga sih.
Ya elah, gue juga tahu, tapi kenapa?
Iya, gue baru tahu mesinnya mati.
Belum tahu kenapanya.
Yaudah deh, gue turun dulu.
Ya, ini sih bukan mesinnya yang mati.
Bensinnya yang habis.
Ya udah, dorong aja.
Ntar ada yang ngejar lagi.

Aja kamu diemin. Ya,

baik aku pergi dulu
Rezeki kamu, pasti motornya balik, Min.
Segala lagi.
Itu tuh. Yuk, lari yuk, lari yuk. Tes, tes.
Lo kejaran cewek, Tis. Gua kejar.
Mau apa lu? Mau nangkep lu. Berani lu sama gua? Ya iyalah.
Ah! Ah! Ayo. Pakai lari lagi, capek.
hai hei motor temen gua tuh itu tuh yuk lari lari
Digigit ular, Bang. Tolongin, Bang. Ular? Lo digigit? Iya, Bang.
Mana? Ini, Bang. Woi, ditipu.
Jangan lewat sini. Saya lagi main. Ya udah tuh lanjutin.
Panjang yang panjang jadi. Yang panjang.
Lo ngapain sih lari-larian mulu?
Rampok! Mana rampoknya? Udah pergi.
Ke mana? Naik angkot.
Kenapa dibiarin naik angkot?
Jangan nyalahin saya tuh.
Saya teh udah capek dari tadi ngejar, tapi masih aja lolos.
Kan salah situ ngebiarin dia lolos.
Eh, kok jadi saya yang disalahin?
Udah gede main kejar-kejaran.
Siapa yang main kejar-kejaran?
Ngejar rampok no.
Hah? Rampok? Ya udah sana sana. Ini dia.
Jangan main larian mulu, gue capek ngejar lu.
Sama lah, Bang.
Yaudah deh, gue nyerah aja deh.
Kalau rampok jangan dikasih ampun.
Aja ke kantor polisi.
Ampun, Bu, ampun, Bu.
Masih mau lawan lo?
Enggak, Bu, ampun, ampun, Bu.
Eh, kalau rampok tuh nggak boleh dikasih ampun.
Ampun, Bu, jangan, Bu.
Ayo kita laporin aja.
Ampun, Bu, jangan, Bu.
Lo rasain tuh radio rusak.

Orang itu harus baik. Ngerampok buat apa kamu rampok-rampokan?
Ampun, Bang. Ampun, ampun.
Bu, ampun.
Ya, Pak Haji suzon aja.
Alah, gua tahu lu emang ledek gua.
Pak Haji, saya tadi mau bilang tali sepatu Pak Haji copot.
Bisa jemput Laras gak ke rumah emak?
Oh, Bang Ojak mau pulang ke Depok.
Makasih Bang Ojak.
Mau ke kampus.
Naik ojek?
Pangkalan aja.
Ribu.
Kagak bawa duit, Pak Haji? Bawa, cuman nemunya recehan nih, cuman segini nih.
Berapa nih? 3.000. Gak apa-apa nih? Kagak apa-apa dah. Mas.
Kenapa nggak nelfon yang lain dulu aja? Udah, tapi Bang Ojak tadi bilang katanya jadi pulang ke Depok.
Mak, Laras pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duluan ya, Mak.
Udah pulang, Be? Udah.
Apaan? Kan hari ini Alia ulang tahun. Terus mau dirayain gitu? Ya kagak, Be. Uyu tuh udah lama.
Janjiin Alia beliin sepatu yang boleh dia kepengen. Nah, Uwi mau ngasihnya hari ini. Sebenarnya lu.
Minta tolong apaan sama Babe? Kan Uyu mau ke rumah emak, Be, bikin kue. Nah, Uyu kagak sempet beliin tuh sepatu.
Bapak tolong beliin ya. Ini alamat toko sama merek sepatunya. Dan ini uangnya. Oh begitu, ntar.
Gue beliin. Sekalian dibungkusin ya, Be. Tapi jangan sampai Alia tahu kalau Babe lagi beli sepatu.
Emang kenapa? Kan maunya jadi kejutan, Be. Oh. Ya udah, Be. Uyuy jalan dulu ya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Serius lu, Dad? Serius. Semalam begitu gue dengar dari Babe, gue langsung telepon ojek.